Pemerintah Provinsi DKI tengah menata dan memperlebar trotoar ya, ini demi kenyamanan pejalan kaki.
Tapi ternyata tidak semua trotoar di ibu kota itu bersih dan juga rapih ya.
Berikut penelusuran koresponden CNN Indonesia Arman Helmi dan foto jurnalis Kurnia Yuniarwan di beberapa ruas jalan di Jakarta.
Salah satu tujuan pelebaran trotoar sebagai jalur pedestrian bagi pejalan kaki agar masyarakat mudah mengakses transportasi publik.
Keberadaannya diharapkan membuat pejalan kaki merasa nyaman saat melintas.
Tapi apa jadinya bila trotoar malah terlihat kurang bersih dan menimbulkan aroma tak sedap?
Aroma tak sedap yang tercium ditambah kondisi yang
Kurang apik ini mendapat keluhan dari pejalan kaki yang selalu lewat di jalur trotoar ini.
Itu aja yang deket-deket, mungkin apa ya, angkot kali ya gitu. Tapi kalau yang ke sana-sananya sih sulit. Ya mungkin berikan tulisan kali ya, supaya jangan kencing sembarangan, soalnya tiap kita jalan bau pesing. Untuk pemeliharaannya mungkin harus ada tugas mungkin ya.
Untuk biasa supaya orang tidak kencing sembarangan atau buang sampah sembarangan gitu aja.
Gubernur DKI Anies Baswedan memiliki program memperluas trotoar agar warga merasa nyaman saat berjalan kaki dan mudah mengakses transportasi publik.
Tak hanya itu, Baswedan juga menambahkan akan menyiapkan fasilitas seperti toilet umum.
Untuk kebutuhan pejalan kaki yang kebetulan sedang melintas. Trotoar lagi jalan terus dan kita akan visinya itu bukan sebagai.
Rata-rata tempat lalu lalang, tapi sebagai tempat untuk interaksi antar warga. Jadi kalau tempat interaksi itu, maka di situ akan ada ruang-ruang yang dipakai untuk berkegiatan. Ada kegiatan sosial, ada kegiatan budaya, ada kegiatan ekonomi, tanpa mengganggu.
Beberapa ruas jalan di ibu kota yang trotoarnya diperlebar adalah Jalan Satrio Kasablanka, Cikini Raya, dan Salemba Raya.
Pelebaran trotoar hingga 6 meter ini diharapkan rampung pada akhir Desember 2019.